Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memprediksi kondisi cuaca ekstrim seperti curah hujan meningkat, angin kencang, dan gelombang tinggi akan terjadi di beberapa tempat di tanah air hingga akhir tahun ini.
Efek dari fenomena La Nina itu juga diprediksi menjadi yang akan terjadi hingga bulan Maret tahun depan.
Dalam wawancara virtual Sabtu pagi, Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati mengatakan hingga menjelang akhir tahun hingga Maret tahun depan.
Dampak fenomena La Nina masih akan dirasakan di Kepulauan Indonesia, terutama di Indonesia bagian tengah, utara, dan juga timur.
Intensitas curah hujan diprediksi mencapai 200 hingga 300 mm per bulannya.
Bahkan di beberapa wilayah intensitas curah hujan bisa mencapai angka 300 hingga 500 mm per bulan.
Di mana peningkatannya mencapai 40 hingga 80% di atas normal.
Prediksi curah hujan tinggi bisa terjadi mulai dari beberapa tempat di Pulau Sumatera.
Sebagian Pulau Jawa, Nusa Tenggara, Kalimantan, Sulawesi, hingga Papua. Nah.
Daerah yang diprediksi akan mendapatkan hujan bulanan dengan kriteria tinggi hingga sangat tinggi.
Yaitu 300 mm hingga lebih dari 500 mm, terutama terjadi di pesisir barat Sumatera.
Kemudian sebagian besar Jawa, sebagian dari Bali,
Juga di Nusa Tenggara, bagian tengah utara Kalimantan.
Serta sebagian besar Sulawesi, Maluku Utara, Maluku, Papua Barat, dan Papua.